Pada pejabat yang akan dilantik, disilakan menuju meja penandatanganan. Dan kini kita juga bisa melihat suasana pelantikan PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono yang dilantik hari ini oleh Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian. Penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Heru Budi Hartono menggantikan Anies Baswedan yang jabatannya resmi berakhir pada Minggu 16 Oktober kemarin.
Penyematan tanda jabatan dan penyerahan keputusan Presiden Republik Indonesia.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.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
Kemudian segenap Forkompinda Provinsi DKI Jakarta yang hadir saat ini.
Mungkin Ketua DPRD juga hadir, Pak Prastio. Makasih banyak Bapak.
Kemudian juga dari Polda, Bapak Wakapolda, Bapak Kasdam, terima kasih banyak kehadirannya.
Demikian juga peserta Ibu tentunya yang hadir. Terima kasih Ibu Anis, Bu Reza.
Kemudian yang saya hormati para mantan bupati.
Pak Tony, dan juga.
Serta segenap Forkompinda Kabupaten Pulau Yapen dan Kabupaten Tolikara yang hadir.
Bapak-bapak, Ibu sekalian, segenap pejabat Kementerian Negeri dan pemerintah pusat yang hadir.
Dan juga ibu-ibu pendamping.
Pertama-tama kita tentu mengucapkan puji syukur kehadirat Allah SWT.
Tuhan Yang Maha Kuasa, kita diberikan kesehatan dan kekuatan untuk hadir.
Pada acara yang sangat penting pagi ini.
Yaitu pelantikan penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Bapak Heru, dan juga penjabat Bupati Kepulauan Yapen, Pak Siprianus.
Dan penjabat Bupati Tolikara, Bapak Martin Kogoya.
Kita tahu bahwa pelantikan ini karena berakhirnya masa jabatan.
pejabat-pejabat yang definitif yang lama.
Baik di DKI Jakarta maupun Yapen dan Tolikara.
Sebagai konsekuensi sesuai undang-undang.
Karena memang nanti pilkada dilaksanakan tahun 2024.
Maka kekosongan itu diisi oleh penjabat.
Penjabat ini sudah melalui seleksi.
Dan khusus untuk DKI Jakarta.
Adalah tiga nama yang memang diajukan oleh DPRD.
Yang di TPA kan sidang.
Dipimpin oleh Bapak Presiden.
Serta sejumlah menteri dan pimpinan lembaga.
Yang kemudian memutuskan memilih Bapak Heru sebagai penjabat.
Demikian juga sidang yang sama memutuskan penjabat-penjabat yang ada.
Saat ini kita lantik yaitu untuk Yapen dan Tolikara.
Saya mengucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Anies.
Dan kepada Bapak Reza.
terutama bapak anies lima tahun dan bapak heru
terima kasih banyak kepada bapak anies dan kepada bapak reza
terutama bapak anies lima tahun dan bapak heru
Saya pernah lama dinas di Jakarta.
Termasuk di Kapolda Metro Jaya.
Tidak ringan permasalahan di Jakarta, sangat sangat sangat kompleks sekali.
Tapi Bapak alhamdulillah bisa menyelesaikannya insya Allah dalam keadaan husnul khotimah.
Demikian juga Bapak Reza sebagai pengganti yang sebelumnya Pak Sandiaga Uno.
Terima kasih banyak atas dedikasi Bapak kepada masyarakat Jakarta, bangsa dan
saya selaku mewakili pemerintah dan saya selalu berterima kasih kepada bapak anies
Mewakili pemerintah pusat memberikan apresiasi yang tinggi kepada Bapak-bapak berdua.
Dan insya Allah semua akan dapat jalani dan mendapatkan pahala berlimpah dari Allah Subhanahu wa.
Kemudian kepada Bapak Heru, kami ucapkan selamat atas amanah dari Allah Subhanahu wa taala.
Dan kepercayaan dari para pimpinan negara, Bapak Presiden.
Dengan tugas yang baru, kita tahu bahwa memang tidak ringan.
Jika di masa-masa sebelum.
Bapak Anies, selain masalah-masalah yang memang reguler, rutin.
Yang berlangsung di Jakarta selama ini, tapi menghadapi tantangan tidak ringan ketika menghadapi pandemi COVID-19.
Dan ini dapat dilalui dengan aman dan baik.
Kita berharap dampak daripada COVID-19 ini yang mungkin masih ada dapat ditangani oleh Bapak Heru.
Sekaligus selain hal-hal yang reguler rutin, kita akan menghadapi tahanan.
Ke depan yaitu gejolak ekonomi, krisis pangan, energi yang berimbas kepada ekonomi dan keuangan global.
Tentu berimbas pada kita semua juga, termasuk kota Jakarta.
Oleh karena itu, mari kita bekerja sama nanti untuk menangani bersama-sama permasalahan dampak-dampak.
Yang berakibat nanti mungkin adalah inflasi dan lain-lain.
Kemudian terima kasih banyak kepada Bupati.
Penyiapan yang lama, Pak Tony Tesa.
Terima kasih Pak Tony.
Dan juga Pak Usman Wanimbo yang juga telah melaksanakan tugas.
Pak Tesar mungkin kalau tidak salah 10 tahun Pak ya.
Tahun, Pak Usman Wanimbo juga waktu tidak salah 10 tahun ya.
Dua kali periode.
Mudah-mudahan juga semua berjalan lancar.
Tuhan memberkati Bapak berdua, Pak.
Kemudian kepada pejabat baru saya minta betul.
Kepulauan Yapen dapat meneruskan apa yang telah dikerjakan Pak Tony.
Situasinya relatif damai, aman di Pulau Yapen.
Yang sebelumnya juga banyak kelompok-kelompok bersenjata di sana.
Tolong masalah inflasi dan kemudian percepatan pembangunan di Yapen.
Sambil mempersiapkan juga untuk persiapan pemilu dan pilkada.
Demikian juga DKI juga punya tugas penting.
Untuk mendukung pelaksanaan pemilu dan pilkada.
di tahun dua ribu dua puluh empat
Kemudian Tolikara mungkin tolong betul-betul.
Rajin belusuan, jangan terlalu lama meninggalkan tempat di Tolikara.
Rakyat Tolikara membutuhkan Bapak Martin Kogoya di sana.
Gunakan APBD yang ada, yang cukup besar.
Betul-betul digunakan untuk kepentingan rakyat.
Dan kemudian jaga stabilitas keamanan di Tolikara.
daerah yang cukup rawan.
Dan kemudian tolong rangkul semua pihak yang ada di Tolikara.
Supaya tidak terjadi resistensi.
Dan kemudian Bapak sudah pengalaman di sana.
Asli Karubaga juga, ibu kota.
Jadi betul-betul rangkul semua pihak.
Dan yang terakhir tentunya Tolikara nanti akan jadi bagian dari provinsi baru.
Yaitu Papua Pegunungan.
Kita tahu bahwa ada 3 DOB.
Yang akan segera diresmikan.
Mungkin akhir bulan ini, paling lambat awal November.
dengan pelantikan pejabat gubernurnya.
Tolikara masuk bagian dari Papua Pegunungan.
Kami tolong untuk Bupati, penjabat Bupati Tolikara bisa mendukung.
Pembentukan provinsi baru ini.
Yang sebentar lagi, nggak lama lagi.
3 minggu lagi mungkin segera kita resmikan.
Terima kasih banyak kepada ibu-ibu.
Kemudian Ibu Tony Tesar.
Ibu Usman Wanimbo yang telah juga mendampingi.
Nanti kita akan ada acara tersendiri, acara PKK.
Dan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu.
Sehingga pejabat-pejabat lama dapat melaksanakan tugas yang baik.
Dan kita berikan dukungan kepada pejabat baru.
Untuk dapat melaksanakan tugas amanah juga dengan sebaik-baiknya.
Mohon maaf kalau ada hal-hal yang kurang berkenan.
Semoga Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa,
Memberikan bimbingan, petunjuk, perlindungan, dan pertolongan kepada kita semua.
Dalam rangka melaksanakan tugas-tugas kita.
Mengabdi kepada masyarakat, bangsa, negara.
Sekian dan terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuhan memberkati kita semua. Amin.
Pembacaan doa. Untuk menambah berkah acara pada pagi.
Ya, baru saja kita menyaksikan secara langsung pelantikan PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Yang dilantik langsung oleh Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian di Gedung Kementerian Dalam Negeri Jakarta Pusat.
Dan tadi juga bersamaan dengan Heru Budi Hartono juga dilantik dua penjabat Bupati Yapen dan juga Tolikara.